Oke, ngomongin soal bahasa gaul itu baik istilah atau slang tadi kan saya udah bilang ya, memang mengisi setiap generasi.
Begitu juga generasi medsos, generasi media sosial berbasis teks kayak Twitter.
Nah, karena penggunaan jumlah katanya dibatasi, makanya nggak jarang ini warga Twitterland, pengguna Twitter ini menggunakan kata-kata singkatan gitu ya.
Atau kependekan dari kata umum yang sebenarnya ya lazim kita gunakan.
Nah, kemunculan kata-kata ini bahkan akhirnya digunakan dalam itu tadi, cuitan, penulisan teks gitu, dalam pesan singkat sehari-hari, agak sedikit kebablasan gitu.
Kita lihat coba deh kamus warga Twitterland ya, kamus warga Twitterland yang suka Anda lihat mungkin pernah Anda gunakan juga.
Atau mungkin kadang-kadang masih bingung, ini apaan sih artinya ya, nggak ngerti.
Oke, kita lihat yang pertama, ada Cemiu.
Itu kalau misalnya dibaca.
Semuanya kurang lebih gitu.
Jadi CMIIW sebenarnya ini adalah singkatan dari correct me if I'm wrong atau koreksi ya kalau misalnya salah, saya salah.
Ini biasa digunakan jika belum tentu yakin dengan suatu pernyataan.
Jadi daripada kalau nulis koreksi ya kalau saya salah atau correct me if I'm wrong kepanjangan.
Jadi udah singkat aja jadi cemiu gitu, gampangnya gitu.
Oke, nextnya ada moods gitu.
Adalah singkatan atau arti dari mutual.
Jadi ini berarti dua akun yang saling follow atau saling mengikuti.
Kalau di Twitter land, warga Twitter pakainya apa moods gitu ya, mutualan aku dong gitu ya, please mutualan gue gitu.
Kalau di Instagram Land itu bilangnya fallback.
Please follow back ya kak, kira-kira gitu. Isinya gitu aja semuanya.
Pamrih dong jadinya.
Berikutnya ada yang juga suka seliweran gitu, ada real life atau RL.
Jadi RL ini adalah singkatan dari real life.
Sesuai dengan artinya dalam bahasa Indonesia atau kehidupan nyata ya.
Jadi pengguna Twitter ini biasanya menggunakan RL ini untuk di-compare atau membandingkan perilaku seseorang di medsos di dunia maya dengan kehidupan nyata.

Kemudian yang juga suka muncul adalah.

Rap ini bukan reporter tapi reply alias bales ya.
Jadi please dong, Kak, gitu.
Mas, Mbak, kalau ke artisnya gitu atau yang seseorang yang dia fans gitu, please rap aku, please reply aku, kira-kira gitulah.
Oke, berikutnya ada PAP. PAP.
PAP itu adalah singkatan dari Post a Picture.
Jadi misalnya ngomong ke seseorang.
Minta diunggah gitu fotonya gitu ke pengguna Twitter lain.
Jadi nulisnya daripada panjang-panjang disingkat aja.
Nah, ini juga suka muncul ada SJW, yaitu Social Justice Warrior atau pejuang keadilan sosial.
Jadi warga Twitter lain ini biasanya menggunakan SJW, kata SJW ini untuk mendefinisikan orang-orang yang kerap ngomongin hal-hal isu-isu sosial,
Terus komen-komen isu-isu yang kayaknya dirasa atau dianggap itu nggak adil.
Jadi mereka dibilangnya kalau di Twitter adalah SJW atau Social Justice Warrior.
Itu tadi bahasa-bahasa di Twitterland yang suka seliweran.